Kekeringan melanda lahan persawahan di Rorotan, Cilincing, Jakarta Utara.
Hamparan persawahan berubah warna karena kekeringan dan sulitnya pengairan.
Persawahan terluas di DKI Jakarta yang memiliki luas kurang lebih 300 hektar ini.
Biasanya menghasilkan 6 ton padi, namun akibat kekeringan petani sulit untuk menanam padi baru.
Walaupun kawasan ini dekat dengan banjir Kanal Timur,
Petani tidak bisa mengambil air begitu saja karena terbentur peraturan serta akses air.
Sementara itu, petani di kawasan Bojong Soang, Kabupaten Bandung
Sejak beberapa pekan terakhir terpaksa harus mengairi sawah mereka.
Menggunakan air Sungai Citarum yang belum sepenuhnya pulih dari pencemaran limbah. Ya kelihatan mah kotornya, kalau disedot mah bagus gitu. Bagus gitu ya. Bagus untuk ya kalau rumahnya zaman sekarang mah disedot semua yang pakai iya, air Citarum. Terpaksa gitu Pak ya. Pan nggak manfaatkan.
Kemarau membuat tanah dasar di lahan sawah kering dan retak-retak.
Sehingga tanaman padi mereka menguning dan mati.
Pengairan dengan menggunakan air Sungai Citarum ini dilakukan untuk menghindari kekeringan dan gagal panen.
Terkini jam 18.20 api mulai membesar pas di belakang puncak. Tak hanya kekeringan, musim kemarau dengan suhu yang semakin panas juga menyebabkan kebakaran lahan.
Kawasan hutan lindung yang berada di lereng Gunung Andong, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah terbakar.
Sejak Kamis siang dan hingga Jumat dini hari.
Data Perhutani menyebut kebakaran terjadi di dua titik dengan luas sekitar 24 hektar.
Jalur pendakian pun saat ini ditutup sementara untuk menghindari hal yang tidak diinginkan.
dari kampar riau kabupaten magelang jawa tengah jawa tengah terbakar sejak jam empat belas
Kebakaran hutan dan lahan juga terjadi di Kabupaten Kampar Riau pada Kamis malam.
Kobaran api cepat meluas menghanguskan semak belukar dan mendekati permukiman warga.
Petugas kesulitan memadamkan api karena sumber air yang jauh dari lokasi yang terbakar.
Petugas pun harus memantau dan berusaha untuk memadamkan api.
ketugas memadamkan api
ketugas memadamkan api
ketugas memadamkan api
ketugas memadamkan api
ketugas memadamkan api
Pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah bahkan telah menetapkan status siaga darurat untuk kebakaran hutan sejak tanggal 29 Mei.
Data Pusdalop BPBPK Kalimantan Tengah, luas lahan yang terbakar sejak Januari hingga 9 Agustus tercatat sebanyak 2.586 hektar.
Kepala Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Dwi Korita Karnawati mengatakan puncak fenomena El Nino akan terjadi pada bulan Oktober sampai dengan November saat sudah memasuki musim hujan.
Nanti akan berakhir meskipun sampai akhir tahun, tapi insya Allah November sudah ada hujan, sehingga El Nino-nya insya Allah kalah dengan hujan.
Masyarakat pun disarankan untuk menghemat penggunaan air.
Menjaga lingkungan, serta menerapkan adaptasi pola tanam. Tim Liputan.